Gerhana asal Singapura ini memanfaatkan momen gerhana matahari total dengan membangun perkampungan.
Bagi para pemburu gerhana dari berbagai penjuru dunia di Desa Ngata Baru.
Ya, di kawasan perbukitan di Sulawesi Tengah ini menjadi salah satu spot terbaik menyaksikan gerhana.
Turis mancanegara ini datang ke Ngatabaru menumpang angkot.
Ya, angkutan umum khas Indonesia ini dijadikan shuttle car untuk antar jemput.
Angkot yang saya naiki tersendat karena ramainya masyarakat lokal yang antusias menyambut turis asing ini.
Ini mengenakan busana yang bervariasi, menjadi pemandangan baru bagi masyarakat lokal.
Yang bermukim di perbukitan dengan ketinggian 800 meter di atas permukaan laut ini.

About the place? I think it's really good. Sorry, we had a really long journey coming. We came from
Para turis yang masuk dengan membayar 279 dolar Amerika ini mendapatkan kafling untuk membangun tenda.
Bangunan bambu yang dibangun arsitek Prancis dengan memanfaatkan masyarakat lokal.
Menjadi spot untuk menyaksikan gerhana.
Sejak dibangun Februari 2016 lalu, kawasan wisata gerhana yang disebut Kampung Bule ini.
Juga menyediakan zona untuk anak-anak.
Very nice to meet you. You came with your family here waiting for the eclipse later. Of course. Yeah, excited. How do you feel? 5. 5 years old. Right, thank you. Bye-bye, Sola. Berbagai warna.
Tenda ini melambangkan bagaimana banyaknya atau berbagai masyarakat yang datang dari seluruh penjuru dunia berkumpul di sini hanya.
Nilai universal, yaitu untuk
Satria, Ngatabaru, Sigi, Sulawesi Tengah. Wah, Roni luar biasa.